Sementara itu ada kabar baik bagi warga ibu kota.
Di mana lebih dari 7.000 warga DKI Jakarta keluar dari garis kemiskinan.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Badan Pusat Statistik DKI Jakarta mencatat angka kemiskinan di ibu kota 4,61%.
Atau 494.930 orang pada periode September 2020.
Angka tersebut turun 0,08% dibanding Maret 2020.
Sementara pada Maret 2022, jumlah penduduk miskin di DKI mencapai 4,69%.
Atau 502.040 orang pada September 2022, berkurang sebanyak 7.110 orang.
Selain itu, angka ketimpangan turun menjadi 0,412 pada September 2020.
Berkurangnya jumlah penduduk miskin ini antara lain dipengaruhi oleh membaiknya beberapa indikator makroekonomi.
Seperti pertumbuhan ekonomi 5,94% dan berkurangnya pengangguran 63 ribu orang.